Udah, kalian gak usah banyak tanya, nanti kalian juga tahu.
Udah ayo cepet.
Intan itu anak aku, Bu.
Dia bukan anak yatim piatu, Bu. Halusnya perasaanku. Kau.
Alhamdulillah kamu akhirnya mau mengakui Intan adalah anakmu.
Intan itu anak aku, Bu.
Intan pasti akan bahagia sekali denger ini.
Itu yang dia tunggu selama ini dari kamu.
Intan di mana?
Bapak tahu kan?
Kalau gitu antar saya ke sana ya.
Saya pergi dulu.
saya pergi dulu
Ayo dong, Pak, kita buru-buru ini.
Mau pergi ke mana?
Ya Allah. Alhamdulillah.
Akhirnya kau bukakan juga mata hati Naila.
Semoga kamu segera pulang ya, Nak.
Kamu akan dijemput oleh mamamu, nak.
Tumben Bapak pergi sama Naila.
Bu, assalamualaikum, Bu.
Bu, tadi aku lihat Naila sama bapak pergi, Bu.
Kesadaran Naila mulai pulih.
Mungkin karena Naila tadi mendengar ibu mengatakan bahwa.
Intan itu sudah seperti anak yatim piatu.
Lalu Naila bereaksi.
Dia bilang ke ibu,
Bahwa Intan itu bukan anak yatim piatu.
Intan itu adalah anaknya dan dia ibunya.
Bu, Naila bilang kayak gitu, Bu.
Alhamdulillah ya Allah.
Itu sebabnya Naila mengajak bapakmu untuk menjemput Intan ke panti asuhan.
Naila sekarang udah sadar, Bu.
Udah inget semuanya, Bu.
Ibu juga senang sekali.
Naila berobat secara kontinu.
Kesadarannya seperti pulih.
Kamu tahu nggak, Mir?
Untuk pertama kalinya.
Naila menyebut nama Intan sebagai anaknya.
Bukan dengan nama Tiara.
bukan dengan nama tiara
bukan dengan nama tiara
bukan dengan nama tiara
Aku
bukan dengan nama tiara
bukan dengan nama tiara
Naila dan bapakmu bisa mengajak Intan pulang.
Dan kita bisa berkumpul kembali seperti keluarga.
Intan pasti juga bahagia sekali.
Karena ibunya kali ini mau mengakui dia sebagai anaknya.
Terima kasih ya Allah.
Seneng banget denger berita ini, Bu.
Bang Mino, aku takut.
Lo tenang aja.
Gak usah takut.
Lu itu gak sendiri.
Kan ada kita.
Kita akan selalu bersama kok.
Ikut ke mana, Bu?
Udah gak usah banyak tanya.
Kita akan cari cara buat ngeluarin lu dari sini.
Biar lo bisa pulang ke rumah lo.
Ya, gak usah nangis ya.
Ayo jalan cepet.
Udah, kalian gak usah banyak tanya.
Nanti kalian juga tahu.
Bu.
Kenapa sih?
Mungkin dia kena ayan.
Mia pasti lagi ngejalanin rencananya.
Gue juga harus pura-pura panik.
Bu, tolong dia, Bu.
Kasian banget Bu Dio, Bu.
Dia emang kayak gini, Bu, kalau ketakutan, Bu.
Panggil dokter, Bu, cepetan, Bu.
Cepat, Bu. Ya udah, kamu bawa anak-anak yang lain ke panti asuhan. Saya mau bawa dia ke dalam lagi biar
Mereka besok aja dikirimnya. Baik. Ayo kamu tolong bantuin saya.
Intan gimana? Aku nggak mau tahu, Bapak harus bantuin Intan. Bapak harus cari Intan, Pak. Iya.
Usah nangis. Papa pasti bantuin cari Intan. Kamu jangan sedih.
Gimana? Sus, gimana kondisi adik saya? Ya. Udah stabil? Kami terus masih memantau kondisinya, Pak. Sampai
Saat ini belum ada perkembangan terbaru. Ya. Terima kasih, Sus. Ya, sama-sama.
Ma, aku tinggal sebentar ya. Ardi, kamu mau ke mana?
Di sini sinyalnya jelek. Ya udah.